Ya, Nak Era pasti nyari Gatot ya. Iya, Pak. Ada nggak? Waduh, sayang anaknya nggak ada kalau sore.
Begini biasa ngabuburit. Yaudah deh Pak, saya titip ini aja ya buat Glenn. Apa ini?
Hah, repot aja. Oh, nggak apa-apa, Pak. Itu buat Bapak sama Glenn buka puasa. Aduh, Naera ini orangnya cantik, hatinya.
Baik, jiwanya penuh sosial, pasti banyak pahala. Aku seneng loh kalau Naira ini jadi mantu saya.
Ah, Bapak bisa aja sih.
Bang Jaja, duh saya bingung nih lagi mikirin si Laura aja.
Ntar kesianan dia di sono. Mana si Sapira jahat banget sama si Era. Ntar dia diapa-apain lagi.
Udah, lu jangan banyak pikiran. Tenang aja lu. Yang penting lu berdoa supaya Laura betah.
Sama dia. Bukannya gitu. Si Laura kagak tahu kalau saya di sini. Kok bisa begitu sih? Hah?
Suara si Laura tuh, Bang. Iya tuh.
Ya ampun, Laura. Ya kapan keluar? Saya juga nggak tahu. Babe, Babe kenapa di sini? Salah nyukur rambut polisi, ah?
Eh, tikus sumur, ngapain lu ketawain gue? Gua raup muka lu ntar lu.
Sih ketawa-ketawanya tuh lagi di penjara tau gak sih? Eh, gue soal ngebunuh.
Babe, aduh.
Diajak cukur keliling-keliling.
Tapi asik juga nih.
Tidur siang gak ada yang ganggu.
Biasanya ada orang istirahat dikit.
Eh, mami kamu di mana?
Biasa lah, Pi, lagi arisan tuh sama ibu-ibu pejabat.
Pi, mereka nggak ada, Pi.
Mata lo tuh dari siang gak kelihatan.
Kok nggak ada sih? Mereka ke mana ya?
Apa jangan-jangan mami kamu?
Udah berbuat yang enggak-enggak sama mereka.
Ih, Papi kok malah nuduh Mami sih?
Mami tuh pergi arisan, Papi.
Mungkin istri papi yang kampungan itu lagi keluyuran kali itu sama cowok-cowoknya.
Soalnya Era denger banyak tuh cowok suka sama dia.
Oh, benar-benar juga ya.
Waktu pertama papi datang aja ya.
Ada dua orang yang gila-gila yang diteror Papi.
Mereka bilang, jangan mendekati Omas lagi.
Gimana kalau Omas diculik?
Wah, Pak Don jangan pulang dulu.
Masa saya jaga sendirian di sini?
Maaf, saya tidak bisa temani kamu.
Tahu nggak? Mumpung penjagaan tinggal satu orang.
Pengawasannya rada-rada longgar dikit.
Dengan begitu kita bisa keluar bebas.
Lama-lama badan gue bisa bau bagong di sini.
Gue juga kangen sama bini gue.
Saya sudah satu bulan tidak pulang.
Saya mau cuci baju dulu ke rumah.
Eh, Pak, Pak, Pak.
Udah deh, Pak.
Masalah cucian serahin sama saya aja.
Urusannya gampang diatur, Pak.
Mumpung ada yang membantu.
Udah kasih aja baju kotornya.
Buang-buang ongkos aja.
Idenya bagus juga tuh.
Gua nggak jadi keluar.
Bolehnya marah-marah.
Gua sih rajin, gak kayak lu.
Pikirannya kabur aja.
Salahnya udah pasti lu tuh.
Mudah-mudahan aja Glenn suka.
Pasti nyari Gatot ya.
Iya, Pak. Ada nggak?
Kalau sore begini.
Yaudah deh, Pak.
Itu buat Bapak sama Glenn buka puasa.
Nah era ini.
Jiwanya penuh sosial.
Pasti banyak pahala.
Aku seneng loh.
Kalau Nak Era nih.
Ah, Bapak bisa.
dapet aja sih pak
Ayo masuk dulu aja.
Kita tunggu si Gatot.
Dia sebentar lagi kan.
Ih, pura-pura budek lagi.
Oh, awas lu ya.
Eh, gua gibeng lu.
Babe ke mana sih?
Tega amat bikin anak kebingungan.
Nyukur di mana sih, Be?
Cari ke mana-mana gak ketemu.
Aduh, mana gue lapar lagi.
Mau makan apa nih gue?
Meskipun Babe itu cerewet.
Tapi Babe itu orang tua yang baik buat aye, Be.
Babe Jaja di mana sih?
Pak, pak.
Juga percaya, Pak.
Potongannya hebat, Pak.
Pak, Pak, cukur, Pak.
Syukur. Syukur. Pak.
Ini pakaian saya yang kotor.
Tolong cuci yang bersih ya.
Iya, Pak, pelan-pelan, Pak.
jangan bareng bareng begini

Dua.
cuci yang bersih ya
Iya, Pak, iya, Pak, iya, Pak. Beres, Pak. Ya, siapa
Lagi sama lagi kumpulin.
Duh, si Era lagi.
Orang ngapain ke sini?
Waduh, makanannya ini pasti enak.
Bokap lagi sosok baik lagi sama dia.
Kalau saya setiap hari buka puasa secara tumakninah seperti ini,
Pasti ibadah saya itu diterima sama Allah.
Duh, banyak bener makanannya.
Pasti si Era yang bawain.
gua bener bener kan pengen buka puasa
Puasa bareng si Laura.
Makanya Nak Era.
Nggak usah sungkan-sungkan.
Tiap hari bawa makan ke sini.
Pak, Glenn datang gak sih?